Ustazah, Ustadz Musa kan mau pergi. Ustazah sedih nggak?
Sedih? Sedih kenapa? Bagus dong.
Kok bagus sih, Ustazah?
Iya, Ustazah malah seneng kalau Ustadz Musa pergi.
Hah? Kok seneng kan Ustadz Musa mau pergi.
Ternyata memang benar. Ustazah Abel pengen saya pergi.
Ah, teman-teman, aku punya rencana nih.
Aku mau kasih kenang-kenangan buat Ustadz Musa.
Tapi kali ini kita harus kerja sama.
Ya, aku juga udah kompromiin sama santriwati.
Kalau kita seharian ini harus jadi anak yang baik.
Jadi pas Ustadz Musa keluar, hatinya aman, nyaman, damai, tenang.
Jadi kita bisa tidur malam.
Gak bakal ada yang buat bangunin sholat malam.
Gak ada yang nyuruh kita belajar.
Jangan nyampe malam malam malam nanti tidur dibangunin lagi.
Juga nggak ada yang marah-marah kalau kita salah.
Tapi jadi nggak rame ya.
Nanti siapa yang mendisiplinin santriwan sama santriwati?
Ada Ustaz Ridwan, ada Ustazah Bella, ada Ustaz Muhtar, banyak.
Pasrikiti.
Sekarang mau minta apa?
Saya nggak mau yang mubazir.
Kalau makan kan sekarang makan.
Saya mah cuma pengen Pak Ustadz tuh ya lunasin utang saya sedikit aja di warungnya Pak Lilis.
Oh, ulala.
Tenang, Pak De.
Itu masalah gampang.
Coba sekarang saya mau lihat dulu catatan utangnya.
Ya, ntar saya bayar deh ya.
Coba saya lihat, ada di bawah nggak?
Oh ya sedikit kalau ini sih, ini kan?
Ya deh Pak De, siap segitu kan?
Saya mau tanya sama Pak De.
Ini catatan hutang apa teks pidato?
Emang udah lama belum saya bayar.
Ya Allah, Pakde, kalau gini caranya.
Udah mas saya keluar dari Kunanta, terus saya jatuh miskin lagi bayar utangnya Pak De.
Pokoknya saya berat.
Sekarang saya mau nanya Pak Srikiti dulu nih.
Pasrikiti mau minta apa nih?
Kenang kenangan dari saya.
Saya memintanya mah kagak banyak.
Cuma satu aja.
Tuh, Pak De.
Iya, Pak Srikiti cuma satu aja.
Ya, apa tuh, apa tuh, apa tuh?
Tambahin juga boleh.
Kalau gitu saya juga boleh nggak minta satu dari Pak Srikiti?
Tolong tutup mulut aja ya, nggak usah ngomong.
oh gitu ya
Gimana caranya tuh mobil satu.
Kotor.
Saya juga belum punya mobil, motor segala macam.
Udah gini aja.
Sekarang saya mau traktir Pak De sama Pak Srikiti ke warungnya Lilis aja.
Di sana boleh makan, mau minum, mau apa, mau ngopi segala macam.
Kalau perlu bapaknya Lilis saya sewa seharian buat temenin Pakde sama Pak Srikiti.
Makasih, Pak. Iya.
Saya belum ngasih apa-apa ini Pak Ustadz ini.
Pak De, Pak Srikiti.
Sekarang kalian berdua.
Ke dapur dulu ya.
Saya mau ada urusan sebentar ya.
Iya, Pak.
Oke, jangan sedih lagi ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, Pak Ustadz.
Kalian ngapain masih di sini?
Belum pada mandi kan?
Sebentar lagi mau sholat zuhur loh.
Kenapa belum mandi?
Dibilang disuruh mandi kok pada mau ke mana mana.
Lukman udah?
Saya tuh udah wangi.
Kalau Dodot, Indra sama Sobri udah mandi?
Lah terus ngapain?
Ayo mandi cepetan.
Jalannya kayak siput begitu.
Ustadz Musa kan mau pergi.
Ustazah sedih nggak?
Kok bagus sih, Ustazah?
Ustazah malah seneng kalau Ustadz Musa pergi.
Kok seneng kan Ustadz Musa mau pergi.
Ternyata memang benar.
Ustazah Abel pengen saya pergi.
Udah gak ada ustazah.
Kalinya ada Ustazah Abel malah gitu.
Oh.
ustadzah banyak punya keuntungan
Mungkin ini yang disebut dengan warna merah di atas bukit.
Nggak berdarah, tapi sakit.
Karena guru itu termasuk pekerjaan yang fisabilillah atau berjuang di jalan Allah.
Nah, Ustadz Musa itu akan menjadi orang yang fisabilillah.

Ustazah Bella, kenapa Ustadz Musa tidak di sini aja?
Padahal di sini kan juga bisa fisabilillah kan?
Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah bersabda,
Ketika orang sudah meninggal, maka terputus semua amalannya kecuali tiga perkara.
Apa aja? Yang pertama adalah amal jariah. Yang kedua adalah ilmu yang bermanfaat.
Dan yang ketiga adalah doa dari anak yang soleh.
Hadis riwayat Muslim.
Gitu.
Jadi nggak perlu sedih kan?
Ustazah Bella, jadi kalau muridnya Ustadz Musa semakin banyak, pahalanya Ustadz Musa juga semakin banyak ya?
Iyalah Butet, kan jadi banyak juga yang mendoakan.
Pantesan Ustazah Bella tuh senang, bukannya sedih.
Iya dong, kita juga harus doain Ustadz ya.
Yaudah, sekarang kita sholat ya.
Amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, anak-anak sekalian.
Kali ini kita akan mempelajari tentang isim dhamir.
Di depan Ustaz sudah menulis.
Ini nanti kita akan sama-sama baca ya.
Tapi Ustadz sebelumnya ingin bertanya sama kalian.
Siapa yang mau jawab?
Ismi domir kata benda.
Sekarang apa artinya isim domir?
Yo, Sobri ya.
Sekarang kita akan bersama-sama membacakan, melantunkan syair tentang isim dhamir ya.
Anta, antuma, antum. Anta, antuma, antum.
Hati yang mulia.
Artinya dia untuk laki-laki.
Mereka berdua untuk laki-laki.
Ulala.
Tumben banget nih anak-anak pada bener belajarnya.
Gak kayak biasanya.
Padahal biasanya kan.
jangan lupa di sini
Ini yang disebut tidak menghargai pengajar.
Ini ustadz buka sapu injuk di depan. Masih bercanda aja.
Apalagi tuh yang dua belakang tuh.
Ini kelas ya.
Bukan taman bermain.
Perut saya sakit, Ustadz.
Dikit dikit dia ketawa.
Kebelet apa kamu, ha?
Dasar banget nih.
Pasti ada yang.
gak perlu kyk pindah dulu
bisa kmang seneng aja
tinggal nama aja
saya kebelet pas riktur